Kalau tadi kita melihat bagaimana suasana Ramadan, suasana sahur khususnya dari Lapas Gunung Sindur.
Kali ini juga CNN Indonesia bisa berkesempatan untuk merekam satu momen, satu cerita dari dalam lapas di mana belasan mantan narapidana.
Kasus terorisme dan kombatan di wilayah konflik mendatangi lapas kelas 1 Surabaya di Porong, Sidoarjo, Jawa Timur.
Mereka mengunjungi para narapidana kasus terorisme yang ditahan di sana untuk berbuka puasa bersama.
Secara eksklusif CNN Indonesia merekam bagaimana pertemuan mereka.
Sore itu merupakan pertemuan ketiga kalinya saya dengan Umar Patek, narapidana kasus bom Bali.
Tidak banyak yang berubah dari sosok yang pernah dihargai 1 juta dolar oleh pemerintah Amerika Serikat itu.
Pada pertemuan ini, saya akan berbuka puasa dengannya dan narapidana terorisme lainnya.
Saya merasakan hangat perjumpaan.
Mantan dan narapidana teroris serta mantan kombatan ini.
Bagi para narapidana seperti Asep Jaya, Ismail, dan Fatkur, kedatangan rekannya ini sangat berkesan.
Ia merasa tidak sendiri karena masih diperhatikan mereka yang sudah menghirup udara bebas.
Ketiganya merupakan narapidana seumur hidup kasus berbagai penyerangan di Ambon.
Ali Fauzi, Direktur Lingkar Perdamaian menginisiasi perjumpaan ini.
Dia mengajak 15 mantan narapidana kasus terorisme dan kombatan konflik Poso, Ambon, Filipina, dan Afghanistan.
Ali memang dikenal sering mengunjungi narapidana kasus terorisme.
Seberapa penting sebenarnya acara sore ini untuk kemudian menjamin atau membuat mereka yang masih berada di dalam ini?
Ketika keluar, mereka bisa kembali ke NKRI atau kembali ke hitohnya sebagai manusia Indonesia.
Ya, pada intinya sebetulnya.
Bahwa ketika napi teroris keluar dari penjara dan kemudian kembali kepada komunitas lama.
Saya pikir mereka akan beraksi lagi.
Karena di sana ada pull and push factor, ada dorongan-dorongan lain juga.
Baik itu dari pimpinannya maupun dorongan daripada situasi sekarang ini.
Jika saja mereka kembali ke komunitas lama, itu akan terjadi.
Mereka bermain api lagi, bermain senjata lagi, bermain bom lagi.
Amin.
Mantan petinggi Jamaah Islamiyah itu ingin menciptakan komunitas baru yang merangkul narapidana terorisme dengan melibatkan mantan narapidana teroris dan kombatan.
Sehingga mereka tidak kembali terjerumus ke komunitas lamanya.
Buka bersama menjadi ajang mereka bersilaturahmi menyemai gerakan moderasi kaum radikal.
Umar Patek misalnya sudah membuktikan diri kembali ke NKRI.
Ia pun dicap pengkhianat oleh komunitas lamanya.

Umar Patek mengaku senang dikunjungi kawan-kawannya yang sama-sama sudah berubah.
Di kesempatan sore itu, pria lulusan Afghanistan dan Filipina meminta saya berbuka sate ayam buatannya.
Moderasi sepiring sate, begitu kata Umar Patek.
Moderasi untuk meluluhkan hati keras mereka agar mau terbuka.
Memang pendekatan moderasi sangat dibutuhkan untuk proses deradikalisasi.
Pihak lapas pun mendukung acara semacam ini sebagai bentuk dalam proses pembinaan.
asal dari satu satu napi yang bisa dibutuhkan sate
Bisa ilmu sate.
Terus aku.
terus lagi ini berpuasa
Kalau di dalam.
Memang acara ini.
Sangat baik sekali, tentunya mereka saling silaturahmi untuk kebaikan umat semuanya.
Bukan hanya dari lapas maupun dari luar yang selama ini punya image negatif.
Mudah-mudahan lapas ini secara perlahan mengajak yang lainnya untuk berbuat baik.
Ali dan kawan kawannya tidak ingin rekan mereka di dalam penjara.
Menjamin mereka tidak berjalan sendiri membuat narapidana kasus terorisme bisa dengan cepat termoderasi.
Meski nanti mereka masih harus berjuang melawan stigma.